Sobri, bapak kamu ada di rumah?
Kita mau ke rumah.
Mau nyuruh Bapak jemput Maeros.
Jangan sekarang, Mak.
Jadi begini, Entut.
Di desa Ciraos teh ada budaya.
Jadi yang udah menikah.
Pengen buru-buru istrinya teh dikirim ke luar negeri.
Buat kerja di luar negeri.
Suaminya juga gak malu.
Ya udah kerja lagi.
Kalau bagian ini mah cucu aja ya.
Sugar, sugar, entut.
Cemangka, semangat kakak.
Kamu udah ngomong belum sama Koswara?
Tentang yang kemarin Teteh bilang, masak, nyuci.
Tapi nggak ada pengaruhnya.
Pasti pengaruh, Kom.
Sekarang itu dia sedang melihat kodrat dari sisi yang berbeda.
Sekarang tinggal kamunya aja nih yang ngomong setiap hari.
Kamu ulang-ulang terus, ulang-ulang terus.
Sampai dia percaya.
Dicuci otaknya si Koswara, dicuci.
Ini baru pinter.
Lok, lok, cilok.
Lok, lok, cilok.
Satu ya, Bu.
Pak, ciloknya, Pak.
Mak Suha udah, nggak ada lagi yang lain.
Pak Kemet itu takut sama dia.
Dan pasti Pak Kemet dengerin omongannya Mas Suha.
Iya, Kang Dadang.
Ide Kang Dadang hebat.
Kok idenya dia sih, Doi?
Itu kan ide dari kamu, melehoi.
Eh, kamu tuh seharusnya bangga sama mertua kamu.
Belum ngerasain aja punya mertua seperti itu.
Kenapa geser, Ceng?
Gatel di situ.
Kum, saya mah sebenarnya sayang sama si Aceng.
Tapi Acengnya aja yang sirik sama saya.
Mentang mentang saya banyak duitnya.
Motor nggak pernah kamu pakai, Kom?
Saya mah kalau pakai motor kalau hanya untuk keperluan Febri.
Kamu tuh perasaan bener ya, Kum ya.
Jangan mentang-mentang motor dibeliin sama istri kamu.
Kamu gak pernah pakai.
Pakai aja, Kum.
Itu mah namanya prinsip, Ceng.
Tapi saya suka sama idenya si Idoi.
Betul, Pak Kemet takut sama Mak Suha.
Ini kita juga lagi ngomongin Surakum.
Rumah langsung ayo.
Kum, saya nggak ikut, Kum ah.
Sebentar doang, Ceng.
Ada janji mau jemput si Edward.
Kan Edward kita tahu pulangnya jam berapa.

tim saya percaya
Kenapa, Sobri?
Sobri. Sobri boleh nanya sama Bapak? Ya, nanya lah yang banyak.
videonya yaitu tiada
Lagi? Bukan, Pak. Tentang neneknya.
Sobri pengen tahu ceritanya, Pak.
Cerita apa yang sudah kamu dengar?
Dulu pernah ada.
Suatu saat pasti akan terungkap.
Siapa yang dikhianati?
Siapa yang menyakiti?
Siapa yang di
Yang akan menceritakannya.
Cerita itu bukan hanya untuk
Tapi juga ditelaah.
Yang masuk akal.
Versi mana yang tidak?
Ini idenya saya, Mak.
Bapak kamu ada di rumah?
Ada, Mak. Kita mau ke rumah.
Mau nyuruh Bapak jemput Maeros.
Jangan sekarang, Mak.
Pengen ketemu sama bapak kamu. Ayo.
Waktunya nggak tepat, Kang.
Kita semua udah siap mau ke rumah Pak Ustadz.
Waktunya nggak tepat.
Kamu mau sampai kapan waktunya?
Serem juga ya kalau marah.
Jangan-jangan darah tinggi dia. Oh, Kum, kita.
Ada masalah mungkin dia.
Ya sudah, kita pulang saja ya.
Tapi masa lewat.
Cilok. Cilok. Lok, lok, cilok. Cilok. Bu, saya permisi dulu ya.
Sendirian aja, Tin.
Bagus dong. Jadi kan nggak ada yang bisa.
Bagus apanya?
Nanti ada Mas Suha lagi.
Udah tenang aja, Tin. Udah Akang atur semuanya.
Pokoknya sekarang mah.